Mau ke mana ya gua itu Rosida itu. Aduh, Udah,
Pagar, pagar, tapi kan tuh anak gua mau ke mana?
Udah ntar aja, Be.
Tenang aja, Be. Ngapain buru-buru?
Kompeni Belanda masih jauh kok.
Ngapa sih lu pakai nyebut-nyebut company segala?
Ini masalahnya si Ida ini.
gue kagak mau terlelat ngejemput dia
Telat ngejemput dia.

Tahu kan anak perawan zaman sekarang?
Kalau kagak dijagain bisa ambles urusannya.
Kagak mending-mendingan ngejemput si Idah duluan.
Namanya juga anak perawan.
Ya kudu dijagain, Pan.
Waduh, rugi banget deh lo.
Enggak ah.
Gue belum ngerasa punya kepentingan sama dia.
Kagak, kagak. Eh, Rebon.
Gue bukannya mau nolak.
Aku bukan yang mau nolak ajakan kamu dianterin.
Gue cuman kagak biasa aja kalau di.
Kalau dianterin sama
Cowok yang baru dikenal gitu.
Ntar dimarahin Babe.
Ntar dimarahin sama papa.
Nggak boleh tuh dianterin sama cowok yang baru dikenal katanya.
Mendingan lo nganterin temen gue aja nih berdua.
Kasian pada kecapean.
Tetap awas kakinya.
Yaudah, kalau gitu lo naik juga aja.
Gue bukain gitu.
Ah, bego banget dah.
Dianterin cowok ganteng kayak Ruben.
Ini semua gara-gara Babe.
Lo ikut kita sekarang.
Ada yang mau ketemu sama lo.
Asal lo tau aja.
Gue megang banget di sekolah ini.
Lo gak usah macem-macem deh.
Masuk lo semua.
Itu si Ida tuh, Be.
Kayak gue kenal tuh suara.
Oh, gua bilang juga apa, kita kagak telat ngejemput.

nah lo ngapain disini
Lo ngapain di sini?

Mana sih tuh anak ah?
Tadi ada di mari perasaan Babe.
Masuk lagi kali, Be.
Ntar gue tanyain sama dia ya.
Misi ya, Neng ya.
Babe mau nanya.
Kayaknya nggak ada yang namanya Ida deh, Pak.
Udah jawabnya malah ke mana-mana.
Ngelantur bagaimana sih?
Kulitnya bening. Cakep dah pokoknya.
Kebanyakan yang sekolah sini anak-anak pejabat, Pak.
Mungkin Bapak salah alamat.
Iya, iya. Bapak salah alamat dah.
Bocah mabok tanyain kita salah kita, ya. Oh. Lah, cong, cong, cong, cong, cong, cong, cong.
Ida itu. Buset.
Gua itu Rosida itu.
Jangan, itu kan pagar.
Pagar, pagar, tapi kan tuh anak gua mau ke mana?
Ntar aja bentar juga pulang kok.
Untung aja kagak ketahuan gua.
Kalau ketahuan bisa gila.
Ah, Nya!
Nyaknya selingkuh sama cowok lain kali.
Makanya dia jadi gila gini.
Udah ajan maghrib.
Lu aja bingung kayak gitu.
Apalagi gua yang ngudak-ngudak.
Biarin aja dah, kalau juga nyangsang di pohon mangga.
Bener yang Nyak suka bilang, hukum karma kagak usah nunggu sampai kiamat.
Lah buktinya, gue udah dibales gara-gara ngerjain Babe tadi siang.
Bunda, Bunda tunggu, Bunda, Bunda tunggu.
Dari tadi kek.
Bagus lu ya. Kagak ada bedanya lo sama maling, tau gak?
Be, maafin Ida ya, Be ya.
Saya udah ngerjain Babe tadi.
Aye nyesel be, sumpah be, aye kapok.
Ayah kagak lagi-lagi deh, Be, janji.
Tadi ayah tuh dikejar-kejar sama orang gila, Be. Sampai ayah nyangsang di pohon.
Rosidah, lu kenapa sih kagak mau dijemput sama babe lu?
Nah, lu denger itu.
tunggu be tapi babi janji ya
Kalau ayah jujur sama Babe.
Babe gak bakalan marah sama Ayah.
Jadi tuh Ida kan udah gede, Be.
Ida tuh malu, Be, kalau misalnya dia masih jemput-jemput.
Sekarang zamannya tuh udah beda, Be.
Sekarang tuh udah kagak zaman be naik bemo lagi.
Ilaha illallah. Lu kagak usah nangis dah.
Kagak usah cengeng.
Babe kagak peduli sama yang namanya zaman kayak bledek kayak apa kagak tahu.
Ah, nangis mulu kalau diomelin sama orang tua.
Besok bangor lagi dah.
Bangun banget sih.
Kenapa Ida sampai kayak gini?
jendela belum penuh tutupnya
Ampun.
Jendela belum bener tutupnya. Ya. Lu belum tidur? Udah, tidur dulu, udah malam. Ini juga besok mau ngantri kompor gas.
Ayah jadi penasarannya.
Dulu Nya sama Babe tuh pakai pacaran apa langsung dijodohin sih, Nya?
Lo apa-apaan sih nanyanya yang begituan?
Ya, Ayah pengen tahu aja.
Nya tuh dulu bisa jadi sama Babe karena emangnya dijodohin apa nya emang pacaran.
Udahlah, lu kagak usah ngebahas gituan.
Indah, lu mau tahu kenapa Nya suka sama babe lu?
Kalau sekarang entuh babe lu galak banget ame lu, babe tuh pengen ngeliat lu jadi anak yang baik, anak yang bener.
Tapi Babe tuh keterlaluannya.
Udah deh dah, lo ikutin apa kata babe lo ya.
Nyak juga berharap mudah-mudahan lo jadi anak yang baik ya.